Pak Aldebaran ya?
Andin di kampus.
Gue ke sana sekarang deh.
Sama surat buat Pak Bos.
Udah ya, gua balik kali ke pos.
Cepet juga nyampe ini paket.
Lipen setip gue udah sampe.
Kok Pak Bos dapat surat dari pengadilan agama?
Perasaan gue makin gak enak.
Ini kenapa kepala aku tiba-tiba pusing ya?
Dan aku mual lagi.
Aku gak boleh sakit, aku harus kuat.
Aku bisa jalan.
Hari-hariku dengan baik.
Walaupun tanpa masalah.
Kemarin ada di Pandora Cafe.
Yang memerintahkan saya.
Untuk membakar rumah makan.
Di Jalan Sumbawa, Bu.
Lo pasti belum sarapan ya?
Makan bareng gue di kantin.
Kali aja ada yang mau ceritain ke gue.
Saya di sini ingin menggugat cerai suami saya.
Andin masih di sini.
Tolong bukain mobil.

Padahal tinggal selangkah lagi aku bisa dapatin salinan dokumen itu.
Tapi katanya yang ambil pihak keluarga.
Memang kita rencananya ingin.
Memeriksa kembali berkas salinan itu.
Apa sudah dapat?
Saya menelpon mau meminta maaf.
Berkas perkara Bu Elsa.
Karena udah ada yang lebih dulu meminta.
Dari pengacara lain.
Saya nggak tahu siapa.
Yang jelas, orang tersebut.
Ada hubungan keluarga dengan Bu Andin.
Apa Aldebaran ya?
Saya cuma pengen tahu.
Apa Anda yang mengambil?
Berkas kasusnya Andin.
Di pengadilan negeri.
maksud anda apa ya
Sekarang saya lagi menyelidiki.
Pembunuhannya Andin dulu.
Tapi dari pengacara mengatakan.
Berkas di pengadilan itu.
Sudah diambil oleh pihak keluarga.
Apakah keluarga yang dimaksud ini?
Ada yang ngambil berkas perkara Andin.
Gue akan cari tahu siapa yang ngambil berkas perkara Andin.
Tapi sekarang gue harus susul Andin dulu.
Berarti bukan Al.
Apa betul papa yang.
Meminta berkasnya Andin.
Ke pengadilan negeri lewat pengacara.
Apa?
lewat pengacara pak
Sebaiknya kamu gak usah ikut campur, ya Nok.
Kok ikut campur, Pak?
Kan papa sendiri yang bilang.
Kalau aku mau menyelidiki, menyelidiki aja sendiri.
Sekarang aku mau nanya sama papa.
Karena kata pengacara aku.
Ada pihak keluarga yang sudah mengambil berkasnya Andin.
Apakah itu papa?
Dengan bantuan Rafael.
Rafael itu seniornya Andin waktu di kampus dulu.
Dan sekarang dia jadi dosen juga di Pelitanusa.
Sama seperti Andin.
Apa dia tahu soal kasusnya Andin, Pak?
Iya, dia baru aja tahu.
Dan dia juga nggak percaya.
Kalau Andin bisa melakukan hal seperti itu.
Makanya dia mau bantu.
Untuk menyelidiki pembunuhan ini.
Dan membersihkan namanya Andin.
Aku benar-benar sangat malu.
Seniornya Andin waktu kuliah aja dengan yakinnya berkata.
Kalau Andin sama sekali nggak bersalah.
Kenapa dulu aku tidak berpikir seperti itu?
Kenapa baru sekarang?
Baru sekarang aku ada keinginan untuk mencari tahu.
Jadi Papa tegaskan kamu ya, Nok.
Kamu jangan ikut campur lagi.
Tapi untuk yang satu ini.
Aku akan tetap menyelidiki soal kasusnya Andin.
Sekali lagi aku ucapin terima kasih, Pak.
Rafael dosen di Pelita Nusa.
Aku harus ke sana.